Sidang ketiga tragedi Kanjuruhan dengan agenda keterangan saksi-saksi dilaksanakan Jumat siang.
Di ruang Cakra Pengadilan Negeri Surabaya. Saksi-saksi yang dihadirkan jaksa penuntut
Umum ini untuk dua terdakwa dari unsur panitia pelaksana Arema FC. Dua terdakwa ini adalah Suko
Sutrisno, mantan security officer, dan Abdul Haris, mantan panitia pelaksana Arema FC. Sementara itu,
Salah satu saksi dari 20 saksi yang dihadirkan adalah Ahmad Rian, Ketua Asprov atau Asosiasi
Provinsi PSSI Jawa Timur. Dalam kesaksiannya, Ahmad Riyad menjelaskan bagaimana sebenarnya transfer
Informasi peraturan keamanan dari FIFA, PSSI hingga ke kepolisian.
Panpel. Panpel, bukan pihak PSSI, Bukan pihak Liga. Bukan. PSSI. Panpel juga PSSI, Pak. Perlu diketahui, Panpel juga PSSI. Oh, gitu. Panpel. Panpel juga PSSI. Oh, Panpel PSSI. Jadi itu harus.
Sementara di sidang sebelumnya, terdakwa dari unsur kepolisian melalui eksepsinya menyatakan bahwa
Kepolisian tidak terikat dengan peraturan PSSI ataupun FIFA, dikarenakan kepolisian berada di
Luar naungan FIFA ataupun PSSI. Di lain sisi, kuasa hukum terdakwa dari unsur panitia pelaksana.
Menyatakan sosialisasi dari PSSI sudah disampaikan ke pihak kepolisian. Nah, Pak Haris pada tanggal 20.
September 2002 sebelum pertandingan itu dilakukan kan sudah bicara dengan Kapolres yang pada saat.
Ngopi bersama itu menyampaikan bahwa melarang kepolisian membawa gas air mata.
Maunya teman-teman jaksa itu kan semua.

Sidang pun terus berlanjut hingga Jumat petang dengan agenda mendengarkan saksi-saksi lainnya.
Dari proses persidangan ini, tim gabungan Aremania yang menaungi keluarga korban.
Tetap meminta persidangan dari Pengadilan Negeri Surabaya bisa disiarkan secara langsung.
Agar bisa dipantau dengan mudah oleh keluarga korban.
Dari sekitar 135 korban jiwa, 120 di antaranya berasal dari Malang.
Tim Liputan CNN Indonesia.